Jika Anda berkunjung ke daerah Kraksaan, Kabupaten Probolinggo, Anda bisa mampir dan mencoba kuliner soto khas peninggalan zaman Belanda.
Selain gurih dan nikmat, soto ayam kampung ini diracik dengan bumbu tradisional nenek moyang.
Nah, penasaran dengan enaknya soto Kraksaan? Berikut liputannya.
Soto peninggalan Belanda masih bisa kita temui di kedai soto milik Pak Ali di Jalan Kampung Melayu, Kecamatan Kraksaan, Probolinggo.
Soto yang dikenal dengan nama soto Kraksaan ini berbeda dengan soto yang ada di daerah lain.
Selain memakai bumbu dan rempah rempahnya yang kental terasa di lidah, soto Pak Ali ini tidak memakai sedikit pun bahan pengawet dan penyedap rasa dalam meracikan kuahnya.
Yang paling terlihat perbedaan dalam soto ayam kampung ini adalah tambahan koya.
Koya adalah terbuat dari parutan kelapa.
Yang digoreng. Lebih khas lagi, soto ini dinikmati dengan lontong.
Resep ini sendiri didapatkan dari orang Belanda saat penjajahan dahulu.
Dalam penyajiannya, taburan bawang goreng membuat aroma soto warisan kuliner zaman Belanda ini lebih sedap dan nikmat.
Dengan cita rasanya yang sangat khas tersebut, membuat pecinta kuliner akan ketagihan untuk datang lagi.
Soto Pak Dali identik dengan rasa yang begitu gurih.
Kemudian apa namanya, kuah yang kental.
Kemudian koyanya banyak dan lain sebagainya.
Soto Kraksaan sudah ada sejak zaman Belanda yang diwariskan secara turun-temurun.
Muhammad Ali sendiri merupakan generasi ketiga meneruskan orang tuanya.
Dari sejak kecil saya memang belajar dari bapak.
Berarti sudah turun temurun, Pak, ya?
Sejak zaman Belanda atau bagaimana?
Oh, kalau ceritanya ya habis.
Kedai soto ayam Pak Ali ini buka setiap hari mulai pukul 6 pagi hingga pukul 9 malam.
Untuk bisa menikmati soto kraksaan, cukup merogoh kocek Rp10.000 per mangkoknya.
Tertarik untuk mencoba sensasi rasa soto ikon wisata kuliner Kabupaten Probolinggo ini?